Ya, Hari Belanja Online Nasional mencapai puncaknya pada tanggal 12.12 kemarin.
Bagaimana capaian selama gelaran terbesar promo belanja di marketplace digital tersebut?
Untuk membahasnya kami telah bersama Arsy Adini, Direktur Eksekutif IDEA.
Baik, ini Alhamdulillah. Mbak Arsy, kita bicara soal Harbolnas kemarin ya.
Meskipun sebelumnya juga sudah ada Harbolnas Harbolnas duluan yang dilakukan oleh marketplace.
Peningkatan demand yang terjadi pada masa Harbolnas baik itu 10-10, 11-11 sampai 12-12 kemarin puncaknya bagaimana Mbak Arsy?
Jadi di luar Harbolnas memang kan ekonomi digital kita jelas mengalami pertumbuhan ya Mas.
Jadi indikasinya sangat terlihat gimana semua kegiatan ekonomi itu memang sebagian besar sudah dilakukan secara digital.
Jadi masyarakat tuh udah bukan di tahap awareness lagi.
Jadi mulai dari pemenuhan kebutuhan.
Sehari-hari sampai pengobatan, bahkan pembelajaran semua sudah tercover di digital.
Nah, dengan adanya Harbolnas ini memang mendorong demand untuk para konsumen berbelanja lebih dari biasanya.
Jadi dengan berbagai program yang ditawarkan dari platform.
Nah, jadi memang festival angka kembar yang tadi di-mention itu memang sangat berpengaruh.
Untuk create demand transaksi seperti itu.
Nah, terkait dengan produk sendiri yang paling banyak dicari, yang paling banyak mendapatkan promo dan diincar oleh masyarakat apa saja?
Jadi menurut data Nielsen, memang pergeseran dari fashion wanita ke sportwear, jadi peralatan olahraga, dan juga banyak sekarang masyarakat yang menggunakan e-commerce itu untuk billing tagihan rumah tangga.
Tapi juga ngobrol dengan beberapa platform, sekarang biasanya masyarakat sudah tahu nih menjelang Harbolnas ini sudah mentargetkan apa aja sih yang mau dibeli di add to basket ke keranjang.
Nanti mereka akan dapat notif apakah barang-barang tersebut itu sudah dapat penawaran khusus di Harbolnas.
Jadi mereka tinggal check out selama 2 hari itu.
Jadi memang sekarang mereka sudah terbiasa untuk kumpulin list, wish list ya kita bilangnya.
Jadi nanti tinggal check out di Harbolnas.
Oke, oke. Jadi.
Kumpulin di keranjang dulu baru check out pas nanti promonya kebetulan datang menghampiri agar dapat diskon ya.
Ini kita terkait dengan merchant sendiri pada saat Harbolnas dan ini mungkin ada peningkatan juga. Bagaimana peningkatan dari penjual sendiri di marketplace pada masa Harbolnas?
Ya, jadi kalau dari sisi penjualnya terus berkembang ya, Mas.
Kalau dari sisi pendaftarnya sendiri, di program Harbolnas yang kita manage memang kita tuh mendapat sampai hampir 300-an yang daftar.
Jadi yang mengikuti Harbolnas ini kan kita ibaratnya mereka yang akan mengedukasi konsumen untuk belanja online.
Jadi benar-benar kita lihat apakah mereka benar ada dari sisi legalnya, apakah mereka benar melakukan penjualan online, terus apakah mereka benar menerima pembayaran online, dan lain-lain.
Jadi kriteria-kriteria tersebut yang memang mengkurasi mereka.
Jadi dari 300 tadi kita hampir dari lebih dari 150 yang lolos kurasi untuk ikut meramaikan Hari Belanja Online Nasional 2021.
Oke, oke. Mbak Arsy, ini terkait konsumen, saya sebenarnya ingin mengetahui juga kan saat ini banyak marketplace yang menyediakan fitur pay later begitu ya.
Untuk kemudahan membayar. Nah, bagaimana kemudian porsinya para konsumen yang membayar menggunakan pay later maupun konsumen yang membayar dengan let's say secara transfer atau debit begitu.
Dan bagaimana nanti ini pengaruhnya terhadap adanya mungkin kredit macet yang terjadi di paylater tersebut?

Jadi kalau dari e-commerce itu ada milestone pelebaran dari sistem pembayarannya.
Dari mulai sistem COD, kita tahu bagaimana mereka membayar pada saat barang diterima.
Nah, sistem mereka langsung bisa membayar lewat virtual account ataupun langsung dengan kartu kredit.
Dan juga tadi dengan paylater.
Itu memang kemudahan sistem pembayaran saja yang ditawarkan ke konsumen.
Nah, balik lagi ke konsumen ini sesuai dengan kemampuan.
Tapi memang kalau dari kami, dari asosiasi selalu mengajarkan konsumen itu belanja pintar.
Jadi bagaimana mengukur kemampuan dan prioritas nih.
Jangan sampai nanti paylater-nya ini mengganggu dalam konsumsi rumah tangganya ya kan.
Jadi memang kita harus memprioritaskan yang mana kebutuhan lebih prioritas dulu.
Oke, membedakan di mana kebutuhan, di mana keinginan begitu ya.
tadi belanja pintar yang baru saya sebutkan
Nah, terkait dengan marketplace yang saat ini sudah banyak diisi oleh UMKM Indonesia.
Sebetulnya bagaimana sih idea Indonesian E-Commerce Association ini kemudian memberikan pendampingan gitu.
Agar keterampilan skill para UMKM yang terlibat di marketplace ini juga bisa meningkat dalam melayani konsumen digital.
Oke, jadi dalam mendorong UMKM digital.
Sebenarnya kita dari awal pandemi, dari tahun 2020 itu launching satu gerakan namanya Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Tujuannya satu.
Meng-onboardkan, meng-offline-kan UMKM offline ke online.
Nah, yang sudah online dibuat lebih sustain.
Jadi dalam 2020 sampai sekarang tercatat sudah ada 9 juta UMKM new on board di platform-platform yang tergabung di dalam Gerakan Bangga Buatan Indonesia.
Nah, selain itu mereka diberikan juga nih pelatihan-pelatihannya.
Jadi kita mapping secara potensi daerahnya, mapping isunya untuk lebih maju ke pemahaman literasi digitalnya.
Nah, setelah kita mapping, kita bertemu nih bagaimana UMKM ini menguasai potensi lokal, potensi nasional, bahkan ke ekspor.
Nah, tiap part itu beda-beda materi digitalnya.
Jadi nomor satu infrastruktur juga kita perhatikan.
Lalu bagaimana, apakah sudah mulai mereka untuk melebarkan SDM-nya?
Karena kan kita tahu UMKM itu satu orang jualan, ngurusin logistik, ngurusin manajemen gitu.
jadi kita mengasih pemahaman
Kita mengasih pemahaman.
Literasi digital mulai dari digital marketingnya sampai digital operationnya.
Nah, setelah itu kita tahu nomor satu adalah pendanaan.
Jadi bagaimana membangun manajemen yang siap untuk didanai dan sustain.
Dan juga kita mengajak juga kita bersinergi dengan seluruh kementerian dan lembaga dan juga fasilitas untuk pendanaan untuk memberikan benefit secara langsung ke UMKM.
Oke, untuk ke depannya untuk agar para UMKM ini segera memberanikan diri untuk go digital karena masih banyak juga UMKM yang belum mau bertransformasi begitu.
Bagaimana meyakinkan agar masuk ke ekosistem?
Ya, sebenarnya itu beriringan ya, Mas.
Jadi masuk ke ekosistem digital itu sekarang bukan memang mau atau nggak mau.
Tapi itu sudah merupakan opsi untuk mereka bisa bertahan dan jualan ke pasar luas gitu.
Jadi di sini dari platform menyediakan berbagai fasilitas untuk mereka.
Jadi misalnya mereka produk lokal diberikan tempat khusus.
Jadi halaman khusus di platform.
Nah, itu kan pasti mereka dibandingin mereka berpromosi sendiri.
Mereka lebih baik masuk ke platform ini kan.
Dan juga di platform ini misalnya kita klik satu brand gitu.
Misalnya Tokopedia atau Bhinneka atau Bukalapak, pasti Bangga Buatan Indonesia itu sudah muncul list-list produk lokalnya.
Jadi memang bagaimana sekarang kita nih bergotong royong untuk taruh tempat untuk produk lokal dulu untuk di pasar luas seperti itu.
Baik, Mbak Arsy, yang pasti tagar bangga buatan Indonesia itu yang paling dikedepankan ya untuk what's next-nya nanti.
Membentuk ekosistem digital yang lebih sehat, lebih meningkatkan demand masyarakat dan juga nantinya mendorong pertumbuhan ekonomi kita lebih baik.
Terima kasih Mbak Arsy Adini, Direktur Eksekutif IDEA, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pagi ini.
Salam sehat Mbak Arsy, terima kasih.